Jembatan Kali Regoyo dihantam banjir.
Saat ini diterjang banjir dan
Banjir lahar Gunung Semeru menerjang Sungai Mujur.
Di Desa Kloposawit, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur, Jumat sore.
Warga sekitar yang memantau debit air panik ketika melihat banjir membesar dan meluap.
Bahkan sejumlah sepeda motor warga tidak bisa diselamatkan dan hanyut terbawa banjir lahar.
Banjir lahar juga menyebabkan jembatan Sungai Mujur terputus.
Akibatnya, akses Desa Kloposawit dan Desa Penanggal terputus.
Menginformasikan jembatan gantung.
Jembatan gantung Kaliregoyo di Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang,
Tak luput diterjang banjir lahar Gunung Semeru pada Jumat sore.
Besarnya banjir lahar mengakibatkan air sungai naik.
Hingga mencapai jembatan gantung dan membuat jembatan ini ambruk.
Jembatan sepanjang 150 meter itu kini tak bisa lagi digunakan.
Yang membuat puluhan warga terisolasi.
Kalau di sana banyak. Banyak ya. Mereka nggak bisa.
Banjir juga memutuskan jembatan penghubung antara Kabupaten Lumajang dan Malang.
Di Kecamatan Pronojiwo, Lumajang pada Jumat sore.
Banjir yang membawa material vulkanis Gunung Semeru membuat jembatan ambruk.
Total 3 jembatan putus akibat terjangan banjir lahar Gunung Semeru.
Ambruknya jembatan berawal saat kawasan gunung api tertinggi di Pulau Jawa itu diguyur hujan.
Dengan intensitas tinggi.
Banjir lahar Gunung Semeru juga menerjang Sungai Besuksat di Desa Pasrujambe, Kecamatan Pasrujambe, Lumajang.
Dan Sungai Besuk Kobokan di Desa Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo.
BPBD Provinsi Jawa Timur menerjunkan puluhan personel untuk membantu menangani dampak banjir lahar ini.
Selain itu, pihaknya memberi bantuan kepada korban banjir lahar.
Bantuan tersebut berupa bahan kebutuhan pokok dan sejumlah peralatan seperti sandbag,

Untuk mengatasi dampak banjir lahar. Masyarakat sini sudah semua, mengungsi semua, ke Huntara sebagian. Sebagian.
Berapa orang, Pak, kira-kira? Berapa orang Yang mengungsi kurang lebih 100 orang, Mas.
Banjir lahar Gunung Semeru mengakibatkan 3 jembatan putus.
Yakni jembatan antar Kabupaten Lumajang Malang.
Jembatan antar Kecamatan Candipuro.
dan jembatan antar desa kisuma

Banjir lahar juga meluap ke permukiman sehingga membuat warga harus
Mengungsi ke tempat yang lebih aman. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.